Sampai kita membuat kegaduhan, Kakang.
Karena tugas kita hanya memantau.
Di mana letak kamarnya Putra Siliwangi?
Ya sudah, kalau gitu kita bergerak sekarang.
Ternyata prajurit Pajajaran.
Tidak sekuat seperti yang dikatakan orang-orang.
Sekarang kita singkirkan mereka.
Sebelum dilihat oleh teman-teman.
Buka cadar kalian.
Aku akan memaksa kalian.
Untuk membuka cadar kalian.
Aku
aku akan menang.
Kalian semua ceroboh.
Untung aku datang.
Jadi mereka adalah anak buahmu.
Kalau begitu cepat katakan.
Siapa dirimu yang sebenarnya?
Kau tidak perlu tahu.
Kalau kau ingin menantangku.
Aku akan menang.
aku akan menangkanmu
Sekarang kau tidak.
Punya pilihan lain.
Lain kata menyerah. Atau
Kalau tidak. Tahan! Tahan, Raka. Cukup. Berdirilah, Paman. Pergi. Berdiri. Ayo, pergi. Maaf.
Terpaksa melakukan itu untuk menjaga kehormatan.
Pajajaran. Mudah-mudahan.
Setelah peperangan.
Tidak ada perselisihan lagi.